Klub sepak bola Bhayangkara FC Sabtu pagi memperkenalkan pelatih barunya Simon McMenemy.
Selain memantau latihan, mantan pelatih timnas Filipina ini menargetkan dirinya mampu membawa Bhayangkara FC.
Finish di papan atas klasemen akhir ISL dengan modal mayoritas pemain muda veteran timnas U19.
Sabtu pagi Bhayangkara FC kembali menggelar latihan di lapangan Mapolda Jawa Timur, Surabaya.
Sama seperti latihan sebelumnya, latihan kali ini masih diikuti mayoritas pemain muda internal Polri yang akan diseleksi.
Serta sejumlah pemain veteran Timnas U19 yang bergabung Polri seperti Maldini Pali, Fatur Rohman, Putu Gede, Dinan Javier,
Sahrul Kurniawan, serta Awan Seto dan Ruli Desrian.
Dalam latihan kali ini, Bhayangkara FC memperkenalkan pelatih barunya, Simon McMenemy.
Pada perkenalan ini, Simon masih meninjau kondisi.
Lapangan dan rumput yang dinilai cukup baik.
Simon McMenemy menargetkan Bhayangkara FC mampu finish di papan atas klasemen akhir ISL.
Lebih baik dari pencapaian di Torabika Soccer Championship yang hanya finish di posisi ke-6 klasemen akhir.
Today was not really about coming and watching players.
It was about seeing training grounds, seeing how well the club have done to have training.
Ground like this.
Fantastic. I'm optimistic that we can improve on what we did last year.
Simon McMenemy adalah mantan pelatih timnas Filipina, Pelita Bandung Raya, dan Mitra Kukar berkebangsaan Skotlandia.
Kalau dari manajemen sudah memberikan sinyal bahwa untuk Bhayangkara FC itu harus bisa landing di tiga besar.
Itu aja kalau dari manajemen.
Target dari manajemen.
Alasannya nggak milih semen apa?
Yang pasti dia punya karakter, bisa membawa anak-anak muda.
Bisa lebih berprestasi dan berkualitas.
Rencananya, Bhayangkara FC baru akan menggelar seleksi pemain perdana pada Senin minggu depan.
Sejumlah pemain yang belum bergabung yaitu Evan Dimas Darmono, Zulfiandi, direncanakan akan bergabung pada Senin minggu depan.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.